Seorang gadis bergelar sarjana rela menjadi tukang air keliling menggantikan sang ayah yang menderita diabetes.
Dan tidak hanya itu, ia juga mengorbankan cita-citanya untuk melanjutkan studi S2 demi menopang kebutuhan orang tuanya.
Lazimnya pekerjaan tukang air dijalani pria. Tapi di Bitung, Sulawesi Utara, seorang gadis menjalani pekerjaan ini.
Gadis bernama Jayantri Baraunto menjadi tukang air keliling menggantikan ayahnya yang sakit diabetes sejak tahun lalu.
Pekerjaan ini dijalani meski membuat sarjana ekonomi sebuah perguruan tinggi lokal ini menunda niatnya mengambil gelar S2.
Jayantri atau biasa dipanggil Nai terpaksa menjadi tukang air karena usaha ini menggunakan modal pinjaman bank dan rumah keluarga yang menjadi jaminannya hampir disita.
Papa sudah so sakit karena pas juga sakitnya itu di kaki, jadi kan otomatis so nggak bisa lagi bawa air. Yang kedua juga ya.
Karena itu rumah itu sudah beberapa kali mau disita.
Jadi Naya tergerak orang mau bawa oto air, walaupun oto ini yang sebenarnya dulunya papa yang bawa, jadi Naya ambil alih, Naya juga yang bawa.
Supaya katu boleh membantu-bantu di rumah walaupun dengan penghasilan tadi yaitu 30.000.
Di Bitung, pekerjaan ini hampir tidak mengenal waktu. Pelanggan kadangkala meminta dikirimi air meski tengah malam.
Kalau sudah ada yang pesan air dari subuh-subuh, ya saya harus bangunkan dia untuk pergi mengantar air.
Kalaupun ada permintaan sampai larut malam ya dia dan paling mamanya.
Pelanggan awalnya juga merasa aneh karena dilayani seorang perempuan yang biasanya mereka dilayani tukang air pria.
Ini Salalangu setiap separuh 2 hari satu kali jalan kemarin.
Sendirian dia bikin?
Biasa ada di piknik sendirian.
Meski pekerjaan yang dilakoni merupakan pekerjaan laki-laki, namun Nai tidak melupakan sisi kewanitaannya.
Ia tetap berdandan meskipun sederhana.
Michelle Dijongker, Bitung.